Memastikan diri menjadi juara umum pada Asian Games 2018.
Dari 14 medali emas yang didapat para pesilat Indonesia,
Dua di antaranya diraih oleh tiga Srikandi silat Indonesia.
Dan berikut kami ajak Anda untuk lebih mengenal lagi ketiga Srikandi pencak silat Indonesia.
Perkenalkan, nama saya Wewe Wita, usia saya 26 tahun.
Saya bertanding di Asian Games kategori tanding kelas B Putri di cabang olahraga pencak silat.
Wewe Wita, pesilat asal Bandung ini diharapkan mendulang medali emas Asian Games ke-18.
Bukan tanpa alasan, ia telah meraih medali emas SEA Games 2017 di Kuala Lumpur.
Dan menjadi juara dunia di tahun
Bagi Wewe, silat bukan lagi hobi yang dijalani ketika usia dini.
Melainkan menjadi napas dan hidupnya.
Banyak sekali yang silat berikan untuk Wewe, seorang Wewe.
Terutama dari yang Wewe apa, maksudnya keluarga Wewe kan sempat jatuh.
Dari yang WW susah sampai yang alhamdulillah sekarang sudah berkecukupan gitu.
Semua dari silat.
Yang dari rumah disita sampai nggak punya rumah dan akhirnya punya rumah lagi, itu pun dari silat.
Jadi buat Wewe silat itu segalanya sih.
Yang membuat Wewe bisa hidup sampai sekarang itu silat juga.
Asa medali emas Indonesia juga dipegang nomor ganda putri seni peraih medali emas PON 2000.
Ni Made Dwiyanti, dan Ayu Sidan.
Memasuki tahun ke-13 kebersamaan mereka, kekompakan pasangan asal Bali di arena tak perlu dipertanyakan.
Udah saling mengenal satu sama lain lah, jiwa kita semuanya udah tahu.
Karena udah lama juga kita dari tahun 2005 kan kita sama-sama terus, belum pernah ganti-ganti pasangan juga.
Ini kan kita dua tapi satu nyawa gitu.
Ya gimana caranya biar umpamanya satu down kita saling mengangkat.
Pertama sih pas latihan itu.
Pasti salah satu kondisi kita kan nggak mungkin selalu sama ya.
Salah satunya mungkin lelah atau apa.
Ya, otomatis salah satu dari kita tuh harus saling ngangkat.
Kita tarik teman kita gitu.
Target tinggi yang dipasang PB IPSI di Asian Games 2018 dijadikan lecutan semangat tiga Srikandi silat Indonesia.